Peneliti kuliner Departemen Sejarah dan Filologi.
Jadi mereka benar-benar memproduksi film ini itu sendiri.
Namun ditularkan kepada pemuda lain di desanya.
Karena menurut saya yang paling menjanjikan di saya adalah YouTuber.
Namun berdasarkan data Dinas Cipta Karya dan Tata Ruang Kabupaten Bekasi,
Orang-orang tuh kan yang pertama kendala awalnya apa?
Ia mengucapkan terima kasih tidak hanya kepada Megawati Soekarno Putri tetapi juga kepada Prananda Prabowo.
Tadi di sidang disampaikan sudah memeriksa CCTV.
Dan saya kira para the big five di commerce ini akan tetap survive ya, tetap bagus pertumbuhannya.
Bantuannya cuma hanya 3 bulan doang.
Gerbang tol Ciawi yang menuju arah puncak.
Terima kasih. Selamat sore.
Peserta lomba diharapkan memahami bahwa ide sebuah film dapat lahir dari kondisi sosial yang dekat dengan kehidupan sehari-hari.
Dan ada pemain jelek, dan itu tuh nggak sejelek itu.
Kemudian juga ada SARS-CoV-2 atau virus yang menyebabkan penyakit yang disebut COVID-19.
Ya, untuk langkah yang ketiga atau ini langkah yang nextnya ya, setelah ini kan kita lihat.
Ya, flu itu sebenarnya tidak ada obatnya.
Mereka belajar film gitu kan.
Pengembangan sistem transportasi di Jakarta masih belum optimal.
Ya nanti kita nilai di putusan hari Selasa itu.
Persidangan yang nanti yang.
Dan juga cara mereka berhubungan dengan negara-negara besar.
Yakni Nisa, Dian, dan Gofur, siswa dan siswi kelas 11 dan 12 jurusan multimedia.
Adalah masalah pembangunan yang mangkrak, ketiadaan dokumen sertifikat bagi konsumen.
Ada kok alternatif yang lebih murah.
Dia mendapat cedera pas latihan dengan saya waktu itu.
Untuk merasakan sensasi Ramadan yang maghribnya lama gitu ya.
Ini tersebar di wilayah Tanah Datar saja atau akumulasi dari Padang Panjang dan juga Agam, Pak Eka?
Jadi ini sudah ada hasil ya dari PMT yang kita berikan.
Kalau 99-nya mekanismenya bagaimana?
Nah, nomor 6 tahun 2016 maksud saya.
gak kalau rookie combine
Saya jual untuk wisatawan asing, mancanegara, ya kadang orang lokal juga.
Pembangunan 28 tower dengan 7.600 unit apartemen.
Kebetulan saya turun ke Puskesmas Pengasinan.
Yakni kedelai ditanam di antara tanaman jagung saat jagung berusia 85 hingga 90 hari.
Yang nanti juga bisa diantisipasi oleh pembukaan jalur fungsional untuk Japek 2 Selatan.
Semakin diperparah dengan lonjakan inflasi yang tinggi, pengetatan likuiditas, dan suku
Kalau menurut data Databoks tahun 2023, yang tadi kita sampaikan di tahun kemarin paling panas itu.
Kalau kita lihat rekam jejak dari PKB kan.
Kemudian juga tidak ada suara azan yang berkumandang di sini gitu.
Secara regulasi lu sah.
Kemudian kita juga melihat adanya Indonesia.
QR Art atau seni respon cepat merupakan sebuah inovasi yang dikembangkan seorang musikus asal Surabaya, Dodi Hernanto.
Antrian vaksinasi juga terjadi di halaman kantor Kelurahan Ancol, Pademangan, Jakarta Utara pada Kamis siang.
Kami juga memiliki lembaga yang berbadan hukum juga.
Jadi konektor tuh dia bisa jago banget passingnya.
Jadi kita enak sih kalau menurut aku, kita yang berdua enak.
Termasuk juga kalau kita ingat ada momen dulu di beberapa waktu yang lalu di Gelora Senayan.
Jadi statement-statement itu menggelitik gitu buat saya.
Dia bisa join dengan kita gitu.
Saya baru longgar itu nanti semester.
Nah, tiga gerbang tol ini merupakan gerbang tol barrier di jalan tol Trans Jawa.
Ibu nggak mau makan yang kudapan ini.
Sedangkan kita udah bisa ngelihat bangsa kita sendiri.
Dan itu nggak berhenti, nggak bisa nggak berhenti.
Suasana kedai dan khasiat dari jamu memang membuat para pelanggan kembali ke kedai jamu.
Itu yang cukup besar, bisa mencapai 5-6% secara total.
Tahun juga kayaknya masih tetap panas. Bahkan suhu ekstrim di Bangkok barusan itu di angka 50-an.
Gitu. Itu memang Oh, tapi bisa ngurangin frekuensinya nggak?
Ke depan kita sungguh sangat percaya diri dengan hasil dari PKPU ini.
Jadi khusus untuk NTB kita bedakan karena lagi-lagi ini sirkuit adanya di Pulau NTB.
Langsung saja kami ajak Anda menyaksikan jalannya.
Dan alhamdulillah di hari kedua vendor sudah menyiapkan menu kudapan sesuai dengan yang ditentukan.
Sempat diprediksi memiliki masa depan cerah, namun mengapa akhirnya banyak yang menyerah?
Dan juga pasal 372 KUH Pidana.
Pengen jadi juara dunia nggak bisa.
Atau menyediakan hidrasi yang lebih banyak.
Rapat paripurna dipimpin langsung oleh Ketua DPR Puan Maharani serta sejumlah wakil Ketua DPR.
Tidak cuma itu, penyakit ini juga memicu kekhawatiran global atas kemungkinan ancaman pandemi baru.
Saya perempuan yaitu suka bermain basket.
Apa jangan-jangan puasanya panjang dan terus-terusan begitu?
Dan cari cara lain yang sifatnya adalah pay for performance.
Ya, ya, insya Allah mudah-mudahan semuanya lancar.
Dulu itu dosanya banyak.
Harus dibenahi di antara 9 hakim.
Saya salah satu penggemarnya.
Di Indonesia ini pemain yang hebat adalah pemain yang cetak gol.
Penting ya. Oh, penting. Saya ngelihat sejago-jagonya Yuda masih butuh saya gitu.
Mendorong PLN terus berupaya melakukan langkah efisiensi operasional.
Ini mungkin kalau bagi pendengar yang ini.
Baik, terima kasih Kang Abdi bahwa Little Bandung adalah sebuah brand yang dikelola dan dilaksanakan oleh pemerintah Kota Bandung.

Dan biasanya PKB selalu menang kalau dukung mendukung di Pilpres.
Di Instagram gue bisa lihat. Kok passingnya kaki kiri.
Seleksinya jam 10 pagi, jadinya harus berangkat jam 3 pas itu kita bangun.
Dia dulu di sini di Bali main.
Ada videonya dari Rocky Padilla semua itu.
Harusnya dan saya kan udah di timnas itu kan udah langganan gitu kan.
Kalian sudut pandang yang berbeda.
Jadi artinya itu memang terutama di pejabat yang berada di kedudukan eselon 1 gitu ya.
Selain datang langsung ke kantor LBH Surabaya,
Kalau saya sekarang lagi mikir, Aji emang lebih kuat sekarang daripada dulu.
Di situ kan sekolahnya Mas Erick Thohir ya kan.
Ada jaringan jaringan lain.
Nah, ini saya tunjukkan beberapa perajin yang bisa menghasilkan banyak cuan.
Nah, oleh karena itu saya melihat tadi apa yang disampaikan oleh Pak Hasto ingin memilih jalan ya menjadi oposisi.
Sama seperti waktu debat pertama dan juga debat kedua.
Satu porsi campur dalam satu piring dibanderol seharga Rp25.000.
Karena kepala desanya itu terkaitnya karena posisi kepala desanya itu.
Untuk menggunakan seragam merah dan juga hitam, dan yang laki-laki ini menggunakan kopiah hitam seperti ciri khas Bung Karno.
Nah, selanjutnya saya akan menyapa tamu kami yang berikutnya, yaitu.
Seberapa perempuan ini bisa mengenyam pendidikan tinggi?
Lebih memiliki mungkin kedekatan dengan Amerika Serikat.
Supaya berbuah itu daun tidak boleh terlalu banyak.
200.
Jadi kita tidak hanya menilai isi laporan, tapi juga temuan.
Baik, dari segi infrastruktur dan juga segi teknisnya ini sepertinya masih belum memadai ya Pak.
Yang disewakan, seperti saya nih yang tetap santai naik otopet listrik sambil mengitari tiap sudut.
Terus punya keluarga di dekat Clermont-Ferrand.
Memang yang menjadi pertanyaan, apakah kemudian menjadi lebih mudah tidak?
Soalnya dia kan tadi latihan jumping.
Dan ini salah satu bentuk upaya yang dilakukan antara Kota Bandung dan Kota Melbourne.
Tapi kalau dari penjelasan Pak Sekjen,
Kemudian apakah memang ada studi kasus, Bu?
Suguhannya kalau ada tamu meeting-meeting tuh ceritanya.
Hingga 200 kg tiap hari yang membuatnya kewalahan.